Mas.
Dua kelompok remaja terlibat perang celurit dan petasan.
Di Jalan Raya Cikupa Tiga Raksa, Kabupaten Tangerang, Banten.
Selain menggunakan celurit, para remaja yang terlibat tawuran ini
Juga saling menembakkan petasan hingga membuat warga panik.
Sejumlah pengendara sepeda motor yang melintas pun memilih untuk menepi.
Lantaran khawatir terkena tembakan petasan yang dilontarkan kedua kubu remaja ini.
Aksi tawuran yang terjadi pada Jumat sore ini membuat heboh jagat maya.
Setelah diunggah ke media sosial sejak Jumat malam.
Sabtu siang saksi mengatakan tawuran itu melibatkan puluhan remaja tanggung.
Yang membawa berbagai jenis senjata tajam dan juga petasan.
Pelajar ya sekitaran SMP.
Akhir ya sih. Kalau nggak SMP ya SMA awal itu, orang masih bocah-bocah itu.
Ya, meresahkan lah.
Takutnya kan warga nggak tahu apa-apa jadi sasaran kan. Kita.
Hingga saat ini Polsek Cikupa masih melakukan penyelidikan.
Untuk mengungkap identitas para remaja yang terlibat tawuran.
Sementara warga berharap polisi menggelar patroli di jam-jam rawan.
Dodi Wahyudi, Tangerang, Banten.